Ini akan jadi puncak balas dendam buat kita.
Ini akan menjadi pukulan yang berat buat Raja.
Kamu harus menerima Diego.
Clara benar-benar mencintai kamu.
Saya nggak mau kamu kecewain lagi, Clara.
Kenapa papa kok marah-marah sama
Aku.
aku gak yakin untuk mencintai kamu
Aku nggak yakin aku bisa mencintai kamu.
Tapi kan Putri itu udah meninggal, Raja.
Dan aku yakin kamu pasti bisa lupain Putri.
Aku nggak bisa ngelupain Putri.
Ini pasti gara-gara Mona kan?
Mona itu bukan putri.
Mereka berdua.
mereka berdua tuh beda
Buat apa?
Mereka itu seperti satu orang.
Dan aku nggak bisa menghilangkan perasaan itu.
Aku akan buat kamu jatuh cinta sama aku, Raja.
Dan aku yakin.
Kamu bisa.
dan aku yakin
kau bisa lupain putri
dan aku yakin
Hati aku cuma ada Putri.
Karena aku mencintai dia.
Dan aku nggak bisa mencintai perempuan lain selain dia.
Tapi aku akan bertanggung jawab.
Aku akan tetap bersama kamu.
Sekarang aku minta sama kamu.
Kamu jujur sama aku.
Kamu itu beneran lumpuh atau enggak?
gok membangun satunya tuh cabet banget
Ini akan jadi puncak balas dendam buat kita.
Ini akan menjadi pukulan yang berat buat Raja.
Kamu harus menerima Diego.
Kenapa kamu tega-teganya nuduh aku terus sih, Raja?
Kalau kamu gak mau nikah sama aku.
Gak usah gini.
Gak usah terus-terusan kamu nuduh aku, Raja.
Tapi gimana caranya buktiin Clara itu lumpuh atau enggak?
Ih, kok Raja gak ngikutin aku sih? Harusnya tuh dia tuh ngejar dong, biar akunya gak marah.
Tapi aku deg-degan sih. Aku takut kalau misalnya kebohongan aku ini terbongkar. Kalau mereka sampai tahu kalau misalnya aku ini bohong dan aku ini gak lumpuh.
Aku yakin Mona pasti terus pengaruhi Raja.
Jangan sampai kebohonganku ini terbongkar sama Raja.
Aku ini bukan musuh yang gampang, Mona.
Ya tapi tante.
Impian kamu untuk mendapatkan Mona pasti akan terwujud.
Serahkan sama tante.
Kamu lagi ada masalah?
Atau lagi berantem.

Namanya. Tante juga sering.
Kok beda.
Pendapat sama Clara.
ya untuk dikasih nama
kekekenaan mamamu adalah kita
jadi jumpa lagi
Aku butuh mama di saat seperti ini.
Ya, sekarang kamu cerita sama tante.
Anggap aja tante kayak ibu kamu sendiri.
Cuma lagi sedih aja.
Iya, sedihnya itu kenapa?
Aku udah tahu kalau Clara itu bohong.
Clara itu gak lumpuh, Tante.
Aku ngeliat sendiri kalau Clara itu udah bisa jalan.
Dia malah pengen celakain aku.
dia malah pengen takain aku
Aku semua orang tapi gak ada yang percaya.
Dan yang lebih parah lagi.
Om Roy tahu masalah ini.
Om Roy maki-maki aku dan ngata-ngatain aku, Tante.

Tante percaya sama kamu.
Gak usah pikirin itu semua.
Serahin aja sama tante, biar tante yang pastikan hal itu.
Makasih ya, Tante.
Clara benar-benar nggak tertolong lagi.
Kasihan banget. Di mana bayinya? Lagi bayi kamu.
suara bayi siapa tuh